Gua kagak sengaja. Lagian kenapa lu jatuhin sih?
Gue juga nggak sengaja, Jack.
Ineke, katanya kamu baru jadian ya?
Tapi yang penting.
Ineke bahagia banget sama dia.
Kayaknya Ineke cocok sama dia.
Assalamualaikum, Mbak De.
Lu tahu kagak?
Si Naim hampir berantem sama Haji Sodik.
Ulu ulu, gara-garanya apa tuh, Ji?
Si Salim, anaknya Haji Sodik.
Bikin warung di pos ronda.
Malah marah-marahin Naim.
Ntar dulu, gua belum habis.
Untung ada gue yang misahin.
Uluh uluh, sampai segitunya ya, Ji.
Lu masih sakit?
Alhamdulillah sudah sehat, Ji.
Boleh, sama Bebe juga.
Ya. Ya udah, gue balik dulu ya.
Nanti atuh Ji, ke mana buru-buru?
Gua kena ke rumah lu.
Kagak disuruh masuk, kagak sediain air. Eleh.
Maaf atuh Ji, lupa.
Gue balik dulu dah.
Sama yang ini.
Waktu kita makan.
Kamu dengerin cerita Ineke enggak?
Ih, emangnya kamu cerita apa?
Namanya aja Asep.
Mukanya mah gak kasep.
Dia nggak jelas orangnya.
Dulu waktu dia deketin aku.
Sebentar-sebentar WhatsApp aku.
Nanyain kabar aku.
Aku lagi ngapain ditanyain.
Tapi pas aku udah suka sama dia.
Dia malah bilang kita gak bisa lanjutin hubungannya.
Tenang, kan ada Mas Pur sama Bang Udin.
Tinggal pilih aja.
Si abang udah gede mainannya boneka.
Ih, si abang.
Bang, bang. Eh, op, op, op, op. Bang, berapa, Bang?
Biasa, Bang, 10.000 aja.
Bang, pangkalannya pindah ya sekarang ya?
Iya bang, soalnya pangkalan yang di depan sana digusur.
Oh gitu. Yaudah.
makasih bang ya
Bang Ojak kontrak di mana sekarang?
Emangnya betah tinggal sama mertua?
Kalau saya sih nggak betah ah.
Bawain gue air putih.
Surti lagi nyuci, Be.
Sama kesemutan gue hilang.
Daftar hajinya udah belum?
Pengen tahu aja.
Gue pengennya berangkatnya bareng sama si Mae.
Mau pergi haji juga?
Gua aja yang mau ngajak.
Babe udah ajak dia?
Ya udah be, ajak aja.
Kalau dia udah jadi bini gua.
Makasih ya, Bang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Om Herman, Mak.
Mak, sebenarnya emak sama Om Herman temenan doang atau pacaran?
Tati pengen tahu aja, Mak.
Emak juga kagak tahu sih.
Emangnya ada apa?
Katanya Purnomo mau ngasih boneka panda buat Neng Ani.
Ih, masa sih?
agak keras bang
Udah balik kali.
Bener juga lo, Jak.
Makasih banyak ya, Kang Tisna.
Suka banget, tapi aku gak pernah minta buat dibeliin.
Pur teh mau ngasih perhatian sama Neng Ani.
Kan Pur mau balik lagi ngejar Neng Ani.
Ih, apaan sih?

Aduh, Jak, Jak.
Gua kagak sengaja. Lagian kenapa lu jatuhin sih?
Gue juga nggak sengaja, Jack.
Kalau gini masih pantas gak ya dikasih ke Ani?
Mana gue tahu.